Material dan sedimentasi itu bisa hanyut dengan adanya curah hujan yang tinggi.
Jadi simpanan-simpanan apa namanya material dan.
Sedimentasi itu bisa hanyut dengan adanya curah hujan yang tinggi.